Itu di masjid ya. Iya. Oh iya, Abah. Apa? Maaf, ini ada uang sisa setoran, Abah.
Kamu pegang aja.
Enggak, Abah. Ini untuk Abah.
Restu udah punya pegangan sendiri.
Kamu memang seperti.
Abah sudah seperti ayahku sendiri.
Aku harus berusaha mengikhlaskan Asma sebagai adik.
Bantu hamba menjaga semua keadaan ini ya Allah.
Asma teh merasa bahagia.
Deket sama.
Mas Kevin.
Semoga Engkau juga menjaga hati Mas Kevin, ya Allah.
Agar terus menyayangi Asma.
Malam ini juga kamu harus beraksi kembali.
Kalau perlu kamu bawa semua anak buah kamu.
Asma akan pulang dari rumah ini.
Dan saya mau kamu tangkap dia.
Kamu sekap dia jauh dari Jakarta.
Jadi Mami yang menjauhkan Asma dari Kevin.
Dan Mami yang menyuruh orang untuk menculik dan menyekap Asma.
Kevin, Mami terpaksa melakukan ini karena apa?
Kamu nggak pernah mau mengikuti keinginan Mami.
Mami benar-benar perempuan nggak punya perasaan.
Dan Kevin kecewa Kevin bisa lahir dari perempuan seperti Mami.
Jaga mulut kamu.
Anak kamu ini sudah sangat baik sekali.
Kevin, seharusnya kamu contoh papi.
Yang selalu mengikuti semua keinginan Mami.
Ini anak harus dikasih pelajaran, Pi.
Supaya tidak menjadi anak yang durhaka.
Ini Adam Susilo.
Perlu kamu ketahui ya.
Bukan cuma ada anak durhaka.
Tapi ada juga ibu yang durhaka.
Seorang anak ada karena seorang ibu.
Dan yang jelas,
Pengorbanan seorang ibu jauh lebih besar.
Daripada pengorbanan seorang anak.
Tuhan juga tahu itu.
Adam, istri kamu itu sudah kerasukan setan.
Suruh dia lebih mendekatkan diri kepada Allah.
Suruh dia sholat dan zikir.
sampai ketemu lagi
Lihat sendiri kan, Asma?
Lindungi diri aku sendiri aja.
Apalagi melindungi kamu.
Kebencian udah terbentuk di hati Mami.
Dan kebencian itu membuat kamu dalam bahaya.
Enggak, Ratu Asma nggak akan pergi.
Sudahlah, Asma.
Mas Kevin kenapa?
Mas Kevin teh marah nggak apa-apa, Mas Kevin.
Jangan usir Asma. Asma akan ada di sini, Mas Kevin.
Bilang pergi-pergi, Asma.
Enggak, Mas Kevin. Asma akan ada di sini, Mas.
Untuk Mas Kevin.
Apa pun yang terjadi, Mas.
Asal Mas Kevin jangan usir Asma ya.
Cuman Mas pegangan.
Mau.
Gak bisa, Asma, kamu harus pergi.
Hei Asma, kamu teh nggak dengar Mas Kevin bilang apa? Pergi!
Antar aku ke kamar.
Jangan gitu atuh, Mas. Mas Kevin.
Jangan usir Asih.
Mas Kevin, saya
Kita harus bicara, Mas Kevin. Tante.
Bukain pintunya.
Mas Kevin, Mas Kevin teh beneran gak mau Alda bukain pintu buat Asma?
Jangan. Jangan biarkan Asma.
Mama.
aku mau buka pintunya
Abah.
Udah malam, Bah.
Nunggunya di dalam aja ya.
Nanti masuk angin.
Terima kasih, Restu.
Abah mau menunggu aja di sini si Asma.
Sampai dia pulang.
Perasaan Abah nih yang enak.
Asma beruntung ya.
Punya ayah seperti Abah.
Semua ayah juga pasti sayang sama anaknya.
Justru si Asma teh beruntung punya sahabat seperti kamu.
Si Abah mah suka heran si Asma teh.
Kenapa dia teh lebih mencintai si Kevin?
Kenapa nggak milih kamu ya harusnya?
Kok Abah ngomongnya kayak gitu sih?
Mas Mato udah menganggap Restu sebagai saudara sendiri, Bah.
Begitu juga Restu.
Kami emang cocok sebagai sahabat.
Tapi belum tentu sebagai sepasang kekasih.
Benar juga kamu ya.
Allah memang Maha Suci, telah menciptakan pasangan-pasangan di muka bumi ini.
Kita tidak bisa menentukan siapa yang cocok untuk pasangan kita.
Demikian juga Abah.
Abah walaupun punya anak Asma.
Tapi Abah tidak bisa menentukan.
Siapa pasangannya untuk Asma?
Allah Maha Besar, lagi Maha Tahu.
Apakah Mas Kevin benar-benar menginginkan Asma pergi dari sisinya?
Beri Asma petunjukmu ya Allah.
Walau sebetulnya Asma teh nggak mau jauh dari Mas Kevin.
Bu, sekarang Mas Kevin teh udah gak mau ketemu lagi sama Asma.
Gak mau ketemu lagi gimana sih?
Asma itu setiap hari masih selalu berusaha menunjukkan diri sama Kevin.
Sementara tujuan utama kita apa?
Tujuan kita adalah untuk menjauhi Asma dari Kevin.
Sampai kapan pun Asma teh gak akan pernah ninggalin Mas Kevin.
Hah, berani kamu bicara seperti itu sama saya?
Asma cinta sama Mas Kevin sampai kapan pun.